Kelompok geng motor di Probolinggo kembali berulah.
Diduga karena dendam, 6 orang terluka akibat sabetan senjata tajam.
Usai kejadian, polisi langsung merazia sejumlah lokasi yang menjadi tempat nongkrong anggota geng motor.
Satu persatu korban penganiayaan yang diduga dilakukan oleh kelompok geng motor.
Senin malam dibawa ke ruang IGD Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh Probolinggo.
Salah satu korban mengalami luka sobek di bagian tangan dan punggung akibat sabetan senjata tajam.
Penganiayaan terjadi saat korban bersama teman-temannya sedang berboncengan sepeda motor.
Di tengah jalan, tiba-tiba sekelompok geng motor menghampiri dan langsung membacok korban dari belakang hingga jatuh.
Tidak ada yang tahu penyebab pasti penganiayaan, namun diduga penganiayaan dilakukan akibat dendam lama.
Usai kejadian, polisi langsung menyisir lokasi tempat kejadian. Waduh, 2019 ya.
Sayangnya geng motor sudah kabur.
Petugas hanya mendapati beberapa remaja dalam kondisi mabuk berat.